Mita, aku mau berangkat dulu ya, ada urusan sedikit. Kamu kenapa, Mita? Kenapa, sayang? Ada apa?
Cerita sama aku, sayang.
Berkas-berkas adopsi Vino udah selesai tadi, Mil.
Kalau Mama kangen sama kamu.
Sama ini juga ya, Nak.
Mama gak akan pernah ngelupain kamu, Vin.
Yakin Tuhan itu ada. Astagfirullahaladzim. Nadika.
Nanti Allah bisa marah.
Gak ada Allah dan gak ada Tuhan.
Jangan pernah sekali-sekali kamu melaknat Allah.
Nanti kamu akan dapat murkanya.
Kita doain dia aja.
Mungkin saat ini dia masih kalut.
Dia belum bisa menerima takdirnya, Pak.
Pusingnya sih nggak seberapa, Ma.
Tapi enek dan bete ngeliatin perempuan itu masih berkeliaran di dalam rumah kita.
Tadi Papa suruh.
Udah menandatangani adopsi bayi itu.
Biarkan saja papa kamu bermimpi.
Memangnya mama mau ngurusin bayi itu?
Keinginan aku cuma satu, Ma.
Ingin perempuan itu terlantar dan jadi gembel di jalanan, Ma.
Aku nggak sudi, Ma, ngeliat dia masih bisa enak-enakan keliaran di dunia ini, Ma.
Ma, mungkin dia nggak harus mati ya, Ma.
Aku akan bikin dia menjadi menderita karena semua siksaan-siksaan aku, Ma.
Udah, tolong.
Kamu nggak boleh berpikir terlalu keras.
Dan sebentar lagi.
Impian kita akan tercapai.
Perempuan itu akan pergi dari rumah ini.
Mita, aku mau berangkat dulu ya, ada urusan sedikit.
Berkas-berkas adopsi Vino udah selesai tadi, Mil.
Jadi aku harus pergi dari rumah ini hari ini juga.
Gak ada yang mengusir kamu, sayang.
Jadi kamu tetap tinggal di rumah ini sama aku.
Sampai kita menikah, terus baru kita keluar.
Kamu tahu kan gimana sikap mama kamu dan juga Mbak Diandra ke aku.
Jadi kamu gak percaya sama aku kalau aku bisa melindungi kamu di rumah ini?
Ya, bukan gitu, Mil.
Tapi ya, aku kan harus tahu diri juga.
Di sini udah bukan tempat aku lagi.
Aku nggak ngizinin kamu pergi. Ya.
Aku cuma pindah rumah.
Aku hanya pergi dari sini.
Tapi aku nggak pergi dari sini, Mil.
aku mau pergi ke rumah
Kamu jangan rusak kebahagiaan aku ya.
Aku belum pernah seyakin ini sama cinta aku.
Sampai aku ketemu kamu.
Aku gak akan pernah ninggalin kamu, Mil.
Cinta kamu akan aku bawa ke mana pun aku pergi.
Lagi.
Aku percaya kok.
Makasih ya kamu udah mau mencintai aku apa adanya.
Dan memaafkan aku dan menerima.
Bahkan setelah kamu tahu semuanya.
Tahu semuanya apa?
Kamu tunggu ya. Aku harus benar-benar berangkat sekarang. Kamu jangan ke mana-mana. Nanti malam.
Keluarganya Om Prayoga tahu soal ini. Yang pasti Om Prayoga kena.
Jantung. Dan Tante Diana dan Diandra rebutan untuk ngebunuh perempuan itu. Dan Milo, Milo bakal benci setengah mati sama perempuan itu. Dan dia akan